Keren, sudah pembagian bonus.
Dan berbicara mengenai bonus sebagai lecutan semangat,
Bonus itu sebenarnya materi yang akan habis terpakai.
Tapi memori sulit dilupakan.
Dan kurang dari setahun lagi Indonesia menghelat pesta olahraga terakbar se-Asia.
Asian Games yang ke-18.
Dan berikut kami hadirkan memori prestasi Merah Putih di Asian Games.
Kami akan menghadirkan datanya.
Bagaimana sebenarnya memori prestasi Indonesia di Asian Games ya?
Jika kita melihat bagaimana tiga gelaran pertama, Anda melihat 1951, kemudian 1954, dan 19.
Kita itu tidak meraih emas.
Anda melihat masih nol emas ya.
Emas itu memang identik dengan kuning ya.
Dan pada saat ini kalau kita melihat memang sebenarnya ada naik turun.
Prestasi Indonesia dari peringkatnya juga kemudian perolehan medali.
tapi kalau kita perhatikan bagaimana di tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Saat menjadi tuan rumah.
Indonesia berhasil meraih 11 emas ini, 11.
Emas dan berhasil menempati peringkat kedua klasemen perolehan medali.
Total pada saat itu ada 51 medali.
Ada 51 medali yang mampu diraih Indonesia.
Badminton menjadi ajang olahraga yang paling banyak meraih emas kala itu.
Dan selanjutnya kita melihat lagi bagaimana perjalanan prestasi Indonesia di Asian Games.
Pada gelaran kelima hingga ke-8.
Yang tiga kali penyelenggaraannya itu dilakukan di Bangkok.
Ini Bangkok, Bangkok.
Hanya ini yang berbeda yaitu Teheran.
Kalau Anda perhatikan tahun 1966 sepertinya ya.
dan seribu sembilan ratus tujuh puluh juga seribu sembilan ratus tujuh puluh delapan
Indonesia berhasil mempertahankan peringkat di 10 besar klasemen akhir.
Kita melihat bagaimana berhasil mempertahankan peringkat di klasemen akhir.
Dengan total medalinya itu
Walaupun memang tahun 74 sepertinya agak lebih sedikit begitu ya. Ada.
hanya ada sebelas
tetapi di tahun seribu sembilan ratus tujuh puluh
Indonesia sukses merebut total 33 medali.
Dengan 8 emas, 7 perak, dan 18 perunggu.
agak turun sebenarnya dari seribu sembilan ratus sembilan puluh
Pencapaian terbaik kita yang kala itu mampu mencapai 11 emas.
baik kita lihat lagi selanjutnya dari seribu sembilan ratus tujuh puluh delapan
Namun prestasi Indonesia kita akan melihat mengalami penurunan.
ini sejak tahun seribu sembilan ratus delapan puluh dua hingga seribu sembilan ratus sembilan puluh
Kita akan melihat bagaimana 1982 hingga 19.
Prestasi Indonesia itu mengalami penurunan.
Meski dari peringkat naik, kalau kita perhatikan.
Namun dari perolehan medali mengalami penurunan.
Pada Asian Games.
Di New Delhi, India, Indonesia hanya meraih 15 medali.
Totalnya 15 medali dengan 4 emas, 4 perak, dan 7 perunggu.
tetapi di tahun seribu sembilan ratus delapan puluh enam
Ini yang terparah pada Asian Games di Seoul, Korea Selatan.
Tim Merah Putih hanya mampu meraih satu medali emas.
anda perhatikan satu medali emas pada seribu sembilan ratus delapan puluh enam
Dan kemudian di Beijing kita kembali naik ada 3 medali emas.
Kita kembali mampu berada pada peringkat ketujuh.
Tetapi pada tahun 1994 ternyata kita kembali turun ke peringkat 11.
Walaupun perolehan medali memang juga menurun dari 30 total menjadi 24.
Sementara pada Bangkok 1998 kita tetap bertahan pada peringkat 11 dengan 6 medali emas.
Dan selanjutnya kita masuk ke era milenium.
Seperti apa sebenarnya prestasi Indonesia di era milenium?
Indonesia ternyata semakin terpuruk dari segi peringkat.
Anda lihat Indonesia semakin terlempar dari 10 besar pada 2002 di Busan.
Indonesia hanya berperingkat.
14 dengan 4 emas.
Kalau Anda perhatikan 4 emas, 7 perak dan 12 perunggu dengan total medali ada 23.
Sementara pada 2006 di Qatar Doha.
Indonesia malah harus puas berada di posisi 22 dengan hanya meraih dua emas.
Begitu rendahnya pada saat ini, mungkin 2006 ini dapat menjadi memori terburuk dari Asian Games.
Yang pernah dialami Indonesia, peringkat 22 setelah sekian lama Indonesia, baik kita jujur saja.
Walaupun sudah di 10 besar, tapi
Sampai 20 besar seperti itu ya.
Dan selanjutnya pada di tahun 2010 di Guangzhou.
Guangzhou kita melihat bagaimana Indonesia mampu naik dari peringkat 22.
Tapi tetap tidak mampu masuk ke 10 besar.
Berada pada peringkat 15 dengan 4 emas, 9 perak dan 13 perunggu, total medali 20.
Dan yang terakhir di Incheon, Korea Selatan.
Kalau Anda perhatikan, 3 tahun lalu sumbangan 2 medali emas dari bulu tangkis.
Emas dari lompat jauh.
Serta satu emas dari wushu.
Membuat Indonesia mampu mendapatkan 4 emas,
Namun peraknya menurun hanya 5 perak, perunggunya juga.
Dan kita ternyata kembali terpuruk berada pada peringkat ke-17.
Dan kalau kita perhatikan seperti apa pergerakan prestasi Indonesia pada miniatur yang sebelumnya itu SEA Games.
Terlepas dari berbagai faktor non teknis yang terjadi pada SEA Games 2017 lalu.
Indonesia seharusnya mampu kembali mencapai target pada Asian Games 2018 ini.
Apa targetnya? Yaitu 10 besar.
Kemampuan dan kegigihan atlet kita meskipun di bawah kecurangan, ya itu ya, kecurangan negara tetangga yang kita sayangi itu.
Tetapi SEA Games hanya miniatur.
Asian Games ialah target yang harus diwujudkan.
Mutlak kita harus kembali ke 10 besar.
Jangan ragukan dukungan dari rakyat Indonesia.
Namun rakyat juga mengharapkan pertanggungjawaban anggaran tersebut yang sudah digulirkan.
Mampu juga terkonversi menjadi memori indah hingga bertahun yang akan datang.
Baik, itu dia. Seperti itu harapan rakyat Indonesia.
dan kita berharap peringkat indonesia kembali naik ke sepuluh besar